Penyidik Satgas Anti Mafia Bola memanggil Ketua Umum Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia Erick Thohir pada Senin untuk diperiksa dalam kasus dugaan pungli seleksi wasit Liga 1 dan 2 Indonesia.
Erick Thohir dipanggil untuk diperiksa sebagai saksi, namun Menteri Badan Usaha Milik Negara tersebut mengutus Direktur Perwasitan PSSI berinisial A untuk memenuhi panggilan penyidik.
Isu pungli dalam ujian wasit belakangan muncul ketika sejumlah wasit mengikuti ujian yang digelar bersama JFA atau Federasi Sepak Bola Jepang.
Kecurigaan ini muncul ketika mayoritas wasit mendapat nilai sempurna atau 20 dalam tes Law of the Games atau LOTG.
Tetapi ketika masuk sesi video, nilai mereka jauh di bawah standar.
Dari situlah muncul indikasi pungli untuk mendapatkan kunci jawaban.
Terkait dugaan adanya pungli pada
Seleksi wasit Liga 1 dan 2.
Bahwa Satgas Anti Mafia Bola pada hari ini, Senin 17 Juli 2023, mengundang Ketua PSSI.
Namun yang ditunjuk beliau untuk menghadiri undangan tersebut adalah Saudara A yang merupakan Direktur Perwasitan PSSI ke Bareskrim Polri.
Sementara itu, Ketua Umum PSSI Erick Thohir meminta
Elemen sepak bola tanah air untuk memberi waktu bagi wasit-wasit yang memimpin di kompetisi sepak bola tanah air untuk meningkatkan kualitas dan juga kapasitasnya.
Erick mengaku dapat memahami keresahan semua pihak dengan kualitas kepemimpinan wasit-wasit di Liga 1 selama 3 pekan awal ini.
Meski demikian, ia menegaskan komite wasit akan bertindak tegas kepada wasit yang terindikasi terlibat main mata atau match fixing.
Dari Komisi Disiplin sudah mereview.
Per minggu untuk kasus-kasus yang terjadi di liga.
Apakah pemainan kasar dan lain-lain.
Nah, komite wasit juga akan melakukan sistem itu ya untuk mereview.
Tetapi gini, yang penting saya tahu emosional klub supporter lagi tinggi.
Karena mereka melihat sekarang persaingan antar klub ini ketat sekali.
Nah, tetapi gini kembali, wasit kita kan perlu waktu.
Ya, kan mereka manusia juga. Kalau ada kesalahan.
Ya, kita perbaiki.
Tetapi kalau memang salah ya kita hukum.
Tetapi kalau mereka ada bermain uang, kita tangkap pasti.
Saya gigit duluan itu gitu.
Jadi kasih kesempatan selama memang konteks-konteksnya ya kita sedang perbaikin.
Tidak mungkin perwasitan Indonesia langsung baik gitu.